Saudara, informasi berikutnya memasuki pekan kedua pasca banjir lahar hujan Gunung Marapi.
Tak hanya pencarian korban, masa depan pengungsi juga mulai disusun kembali.
Dengan membuka opsi relokasi bagi warga terdampak bencana.
Hari ke-8 pencarian korban banjir lahar hujan Marapi.
Tim pencarian masih berupaya mencari 11 korban yang dilaporkan keluarganya masih hilang.
Namun, pencarian mengalami kendala kondisi medan yang sulit dijangkau serta cuaca yang tidak menentu.
Pencarian dilakukan di 9 sektor dengan mengerahkan 819 personil.
Drone thermal dan dua anjing pelacak juga diterjunkan untuk mempercepat pencarian.
Kendala yang dihadapi sampai dengan siang hari ini, yang pertama tentu kita saksikan bersama-sama.
Cuaca sering berubah-ubah di wilayah pencarian di site yang 10 ini.
Dan yang kedua, material lumpur.
Berdasarkan informasi dari tim di lapangan, material lumpur itu hampir setinggi 1 meter.
Sehingga itu yang menyusahkan tim di lapangan untuk mendeteksi apakah di dalam lumpur tersebut ada korban atau tidak.
Bupati Tanah Datar kini membuka opsi relokasi untuk korban terdampak.
Pasalnya, warga tak bisa kembali ke rumahnya yang sudah rusak dan lokasinya masuk zona rawan bencana.
Sebanyak 300 unit rumah yang telah terdata dan tengah disosialisasikan pada warga.
Kami akan mengumpulkan yang pertama wali nagari, camat, dan juga tokoh-tokoh yang memang bisa membantu kami untuk mensosialisasikan.
Apakah kita sudah punya data, Pak, berapa yang rumah yang harus direlokasi?
Jadi begini, tidak harus relokasi yang kita tempatkan, tapi kalau ada tanah kaumnya yang ada di situ.
Berarti tidak harus terpusat ya, Pak?
Sementara itu, guna memenuhi kebutuhan air bersih bagi pengungsi,
Polda Sumatera Barat mengerahkan mobil water treatment dan satu unit mobil dapur umum untuk memenuhi kebutuhan makanan korban terdampak.
Dalam sehari, kendaraan penyuling air hingga menjadi layak minum ini mampu memenuhi kebutuhan air bersih siap minum untuk korban terdampak.
Warga merasa terbantu karena air bisa langsung diminum tanpa harus bingung memikirkan cara memasak di tengah.
Bisa diproduksi dengan mobil ini?
Kalau mobil kita ini dalam satu hari itu kita bisa menghasilkan.
Tak terhingga Bang, soalnya kita menghidupkan mesin terus.
Berapa kebutuhan masyarakat, kita bisa menyanggupinya.
Selagi air bakunya masih ada dan masyarakat masih membutuhkan kita.
Insya Allah kita akan mendistribusikan air untuk masyarakat yang dari air tidak layak minum menjadi layak minum.
Akibat bencana, kini 17 sekolah di Kabupaten Tanah Datar menerapkan sistem pembelajaran daring.
Siswa diminta belajar dari rumah sampai batas waktu yang belum ditentukan.